Rumah Edi Hanafia semakin ramai didatangi kerabat dan tetangganya Minggu siang.
Mereka datang untuk melayat dan mengucapkan duka cita atas meninggalnya Dea Amanda, anak tertua Edi Hanafiah.
Karangan bunga dari Rektor IPDN dan Gubernur Lampung pun sudah terpasang di halaman rumah.
Dea diketahui meninggal dunia saat mengikuti diksar di Semarang, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Warga Jalan Untung Suropati, Kelurahan Labuhan Ratu Raya, Kecamatan Kedaton Bandar Lampung ini
Merupakan satu dari 52 orang peraja IPDN tahun 2017 asal Lampung.
Putri sulung pasangan Edi Hanafia dan Isnaini ini diduga meninggal dunia akibat kelelahan usai mengikuti long march.
Gadis berusia 18 tahun ini mengikuti Diksar sejak tanggal 7 September lalu.
Rencananya, usai menjalani diksar selama satu bulan,
Dea bersama semua praja akan menjalani pelantikan di kampus IPDN di Jatinangor, Jawa Barat.
Beberapa jam sebelum meninggal, Dea sempat menelepon ibunya Isnaini dan adiknya Amelia Putri.
Saat itu kepada ibunya, korban menyatakan jika dirinya baik-baik saja.
Namun kepada adiknya, korban mengaku mengalami keletihan.
Minggu siang, ayah dan ibu Dea berangkat menuju Semarang, Jawa Tengah untuk mengambil jenazah putrinya.
Rencananya jenazah Dea Amanda akan dikebumikan di kampung halamannya di kawasan Labuhan Ratu.
Kedaton Bandar Lampung, Senin besok.